Sementara itu, sejumlah organisasi masyarakat di Palangkaraya, Kalimantan Tengah
Membuka posko-posko kesehatan bagi warga.
Karena kondisi udara yang tidak kunjung membaik akibat kabut asap.
Warga pun memanfaatkan keberadaan posko kesehatan ini.
Salah satu balita yang terkena dampak kabut asap adalah Keisha yang baru berumur 4 tahun.
Menurut Vera, orang tuanya, Keisha telah satu minggu menderita sakit.
Yang menunjukkan gejala-gejala infeksi saluran pernafasan akut.
Sebelumnya Vera telah membawa Keisha ke dokter, namun sakitnya kembali kambuh. Iya, nanti maunya sih cek lagi. Soalnya kan masih nggak ada perubahan ini kan, meskipun udah dikasih obat.
Sedangkan Azirullah yang berada di bangku kelas 2 SMP.
Datang ke posko kesehatan karena sudah satu minggu merasakan sesak di dadanya.
Ia mengaku oksigen yang diberikan membuatnya merasa lebih baik.
Dr. Diana yang bertugas di posko kesehatan Pasar Kahayan mengimbau masyarakat.
Terutama anak-anak, agar meminimalisir kegiatan di luar rumah.
Yang pertama karena ini dari asap.
Jadi dibatasi terkena asapnya, jadi bisa menggunakan masker.
Atau kalau bisa jangan keluar rumah kalau tidak terlalu perlu begitu.
Supaya tidak terpapar asap lebih banyak.
Sejumlah posko kesehatan termasuk yang berada di Pasar Kahayan ini.
Didirikan secara swadaya oleh sejumlah organisasi kemasyarakatan.
Posko dibuka mulai pukul 8 pagi hingga pukul 11.
Semenjak dibuka, warga dari beragam usia mendatangi posko ini untuk memeriksa kesehatan.
Menggunakan oksigen atau sekedar mengambil masker yang dibagikan secara gratis.
Sekitar 2.000 orang di Kota Palangkaraya diperkirakan menderita ISPA akibat bencana asap. Diego Basro, Hari Amijaya, Palangkaraya.